Jagat dunia maya kemarin dihebohkan dengan video rekaman dari aksi kurang terpuji.
Seorang anggota kepolisian yang memaki pedagang kaki lima hanya karena diminta membayar air teh seharga Rp1.000.
Nah, akibat perbuatannya, polisi berpangkat Aibtu tersebut dikenakan sanksi disiplin.
Salah satunya melakukan sikap hormat kepada bendera merah putih di halaman Polres Metro Bekasi Kota.
Makan kok minum bayar, makan itu harus ada minum di mana pun.
Di Padang udah sebenar-benar satu minum. Ya. Siap, siap.
Dalam video yang viral beberapa hari terakhir di jejaring sosial,
Menunjukkan seorang anggota kepolisian yang belakangan diketahui berpangkat Aibtu.
Terlihat marah-marah kepada seorang pedagang kaki lima di Jalan Raya Perwira.
Kecamatan Bekasi Utara, Sabtu malam lalu.
Polisi tersebut membentak dan menggebrak meja lantaran tidak mau membayar teh hangat yang dipesannya seharga Rp1.000.
Polisi yang bertugas di Polsek Bekasi Utara ini sempat mengancam akan membongkar warung tersebut.
Jika dirinya menggunakan seragam.
Viralnya video ini membuat sejumlah pedagang mengaku prihatin atas kejadian tersebut.
Pedagang menilai harga teh tawar Rp1.000 dianggap wajar.
Ya, saya ikut prihatin.
Saya juga pedagang.
Ya kalau semuanya kan kalau teh itu juga beli.
Kalau air panas ya harus kita rebus.
ini juga pakai minum
Biasanya jadi pedagang.
Sementara itu, akibat viralnya video tersebut,
Propam Polres Metro Bekasi Kota langsung bertindak dan memberikan sanksi disiplin.
Pelaku dihukum melakukan sikap hormat kepada Sang Saka Merah Putih di halaman Polres Metro Bekasi Kota.
Dalam lansiran detik.com, Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Indarto menyebut,
Jika perselisihan antara pedagang nasi bebek dan anggota polisi itu telah diselesaikan secara kekeluargaan.
Pelaku disebut telah meminta maaf.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.